Selamat malam, Anda menyaksikan AFD Now, saya Alvito Dinova Ginting.
Hari ini sesungguhnya saya berada di Yogyakarta dan dialog ini sesungguhnya dialog yang saya sangat tunggu-tunggu.
Sudah lama saya menunggunya, tapi baru berkesempatan untuk mewawancarai narasumber yang akan saya ajak Anda bersama.
Untuk mendengarkan apa tanggapan beliau tentang banyak hal.
Sebelumnya beberapa bulan lalu nama ini ingar-bingar dibicarakan untuk menjadi calon wakil presiden.
Tapi kemudian kita tahu sendiri seperti apa jalan ceritanya.
Tapi hari ini saya tidak hanya bicara soal politik, saya akan bicara tentang hal-hal yang terkait dengan hukum.
Bidang yang dikuasainya.
Bersama saya Profesor Mahfud MD.
Prof, apa kabar Prof?
Alfito, baik. Terima kasih kunjungannya ke Jogja.
Terima kasih kesempatannya di AFD. mampir ke sini
Mari kita mulai dengan yang terbaru saja, Prof.
Karena ini apa namanya, nama profesor adalah nama yang paling dicari.
Cari-cari untuk dimintai tanggapannya setelah tentu saja Ratna Sarumpaet. Oh.
Karena ini cukup fenomenal, kita belum pernah rasanya punya kasus seperti ini sebelumnya.
Dan apa namanya, dampaknya bisa sangat buruk barangkali untuk Prabowo Sandi begitu ya.
Tapi kita mulai terlebih dahulu.
Bagaimana posisi Ratna Sarumpait sesungguhnya? Apakah
Karena ada banyak pendapat ini.
Ratna bisa dikenakan sanksi sosial saja karena sudah meminta maaf.
Tapi ada juga yang mengatakan ya harus dipidana.
Begini, ketika kasus Ratna itu meledak dan kemudian Ratna Sarumpaet ditahan, ditangkap gitu ketika akan ke luar negeri.
Memang kasusnya ini kasus hukum pidana.
Persoalannya kan.

satu dia akan minta maaf untuk ratna sarumpait
Sebelum ditangkap.
Lalu yang kedua, seumpama pun ini pidana, pidana apa yang bisa dikenakan pada dia kan gitu.
Dengan ancaman hukuman berapa.
Pertama begini, saya melihat kasus ini kasus pidana.
Karena ini menyangkut penyiaran kebohongan.
Atau ancaman hukumannya itu bisa dengan Undang-Undang ITE.
Informasi dan transaksi elektronik, bisa undang-undang dengan memang peraturan hukum pidana.
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46 yang merupakan hukum pidana di luar KUHP yang sudah dibuat.
Nah, sekarang begini, di dalam hukum pidana itu sebenarnya tidak ada permintaan maaf.
Kalau tindak pidana sudah terjadi, tidak boleh Anda minta maaf.
Karena kalau ada orang selesai dengan minta maaf, itu penjara bisa kosong.
Gak ada sidang.
Nggak ada sidang.
Kalau di dalam hukum Islam memang ada.
Kita kan tidak pakai hukum pidana Islam.
Jinayat itu ada.
Kalau keluarga memaafkan dengan tebusan selesai.
Tapi dalam hukum pidana kita dan hukum pidana pada umumnya di dunia.
Tidak ada proses permintaan maaf itu.
Dan tetap harus diproses.
Karena yang dilawan oleh orang yang melanggar hukum pidana itu bukan orang.
Tetapi negara dan masyarakat.
Kecuali di dalam.
Delik aduan itu misalnya.
Mas Alvito memukul anak gitu ya.
Lalu anak tidak terima.
Lalu diadukan gitu ya.
Bahwa ini memukul berlebihan.
Kalau tidak diadukan tidak.
Perzinaan antar keluarga.
Lalu diadukan oleh suami atau istrinya.
Itu baru bisa dengan maaf.
Di luar pengadilan.
Di luar itu tidak bisa.
Yang kedua pidananya apa?
Nah, pidananya itu.
Banyak orang, semula saya juga menyangka itu kasus.
Bisa dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Tetapi sesudah didalami lagi.
Undang-undang ITE itu hanya berlaku untuk dua hal.
Satu, dalam transaksi.
Transaksi itu perjanjian, jual beli.
Artinya menyatakan oke.
Dan sebagainya, transaksi lah.
Kemudian yang kedua.
Yang terkait dengan SARA.
Yang terkait dengan SARA suku.
Agama, ras, dan antar golongan.
Dan itu dilakukan melalui media elektronik.
Seperti kita saat ini berbicara.
Nah, dalam kaitan ini maka
Ratna Sarumpait itu.
Menurut saya tidak bisa.
Dikenakan Undang-Undang ITE.
Karena dia tidak bicara.
Dia bicara langsung.
Pertama dia bicara kepada anaknya.
Dan itu terkait dengan pengeluaran.
Apa namanya, dikeluarkan itu.
Tentu lalu Ratna pada waktu itu.
Berbohong kepada anaknya.
Saya ini baru dihajar orang.
Baru dianiaya, tetapi.
Saya ke rumah sakit.
Tapi saya tidak berani ngomong ke orang.
Nah, ini belum menyiarkan nih.
Karena ibu kepada anak.
Tetapi si anak ini kemudian.
Menyiarkan, memberitahu kepada Fadli Zon.
Fadli Zon diberitahu kok ibu saya.
Dianiaya tidak ada yang nengok.
Padahal temannya banyak, kira-kira kan gitu.
Fadli Zon datang ke Ratna.
Tanya apa benar?
Tidak menyalah, tidak meralat itu.

Berarti Ratna itu udah menyiarkan.
Satu kepada anak.
Kedua Fadli Zon.
Fadli Zon memberitahu Prabowo.
Prabowo ngajak teman-temannya termasuk Amin Rais.
Lalu mereka konferensi pers.
Nah, dalam keadaan gini maka.
Ratna itu bisa diancam.
Dengan tindak pidana penyiaran berita bohong.
Yang memang di situ.
Dengan menimbulkan keonaran.
Dengan ancaman pidana 10 tahun.
Nah, di situ dia kena Undang-Undang Nomor 1 Tahun.
Prabowo dan Amin Rais.
Prabowo dan Amin Rais itu.
Kan menyiarkan lewat elektronik.
Tapi dia tidak bisa undang-undang ITE juga.
Karena ini tidak menyangkut SARA juga.
Dan di dalam undang-undang ITE itu disebutkan.
Barang siapa dengan sengaja.
Ini tidak sengaja.
Ini mereka mengaku tidak sengaja.
Karena betul-betul tidak tahu kalau itu bohong.
Nah, oleh sebab itu dikenakan pasal 14 ayat 2.
Dia bisa dihukum juga.
Barang siapa menyiarkan berita bohong.
Yang patut diduga.
Patut diduga bahwa itu tidak benar.
Dan patut diduga juga menimbulkan keonaran.
Keonaran kalau dalam bahasa sekarang itu.
Kontroversi yang menimbulkan keributan dalam masyarakat ya.
Bukan pemberontakan, bukan kerusuhan.
Nah, diancam pidana 3 tahun.
Itu yang bisa dikenakan kepada Pak Prabowo.
Ancaman 3 tahun.
Tetapi dengan syarat bahwa mereka itu patut menduga.
Harus diperiksa karena itu.
Saya menyayangkan kalau Pak Amin Rais, Pak Prabowo tidak mau datang ke polisi.
Justru dia harus datang menjelaskan, saya sama sekali tidak menduga.
Karena letaknya patut menduga itulah mensreanya.
Di dalam hukum itu kan ada actus reus.
Aktus reus itu tindakannya itu sudah nyata.
Tapi ada niat apa tidak? Gitu kan?
Kan dalam hukum itu.
Zonder straf. Tidak ada apa.
Tidak ada pidana tanpa kesalahan.
Jadi di situ dia harus menunjukkan saya tidak salah.
Saya tidak punya niat untuk melakukan itu.
Saya betul-betul ingin membantu Ratna yang dianiaya.
Karena dia mengaku dianiaya.
Nah, kalau bisa menjelaskan itu ke polisi.
Ya selesai urusan Prabowo dan urusan Amin Rais gitu.
Tidak usah diributkan.

Dugaan saya, polisi itu tidak ingin menjerat Prabowo dan Amin Rais.
Dia hanya ingin membuktikan bahwa.
Ratna itu benar-benar bohong gitu.
Sehingga menurut saya tidak ada relevansinya.
Takut Amin Rais atau Prabowo dijerat dengan pasal itu.
Dia datang, tapi kalau tidak datang bisa jadi masalah.
Bisa juga dia kenakan obstruction of justice.
Menghalang-halangi kan untuk mengungkap satu kasus.
Itu bisa juga.
Jadi baiknya datang saja.
Menurut saya datang aja lalu jelaskan.
Kami benar-benar tidak tahu.
Tidak punya mensrea untuk melakukan itu.
Nah, kalau Prof berarti posisinya adalah ya proses hukumnya untuk Ratna Sarumpaet.
Lepas bahwa dia sudah meminta maaf dan kayaknya kata orang permintaannya tulus.
Permintaan maafnya tulus.
Ya, nggak bisa dong dalam hukum pidana.
Sejak dulu tidak ada dalam hukum pidana permintaan maaf.
Dulu waktu Anda masih sangat kecil kali, di tahun 80-an gitu.
Awal kan ada orang anak pejabat.
Karena pejabat tuh nembak orang kan, punya.
Punya pistol, dia bergurau maunya jeder gitu.
Lalu keluarga minta maaf dan saling memaafkan.
Tapi polisi tetap harus ambil dan diambil.
Karena ini delik pidana.
Iya, karena pidana, enggak ada maaf di pidana.
Kalau perdata sih oke, saya sama Mas Alfito punya hutang piutang gitu ya.
Anda bisa berperkara, tapi kalau Anda sudah saya rela, selesai.
Saya maafkan Anda gitu. Selesai.
Tapi kalau Anda tidak rela, baru ke pengadilan.
Jadi posisi penegak hukum juga kalau misalnya kemudian memberikan apologi gitu terhadap ya sudahlah gitu.
Oh, enggak boleh dong. Nggak bisa ya.
Tidak boleh. Dan itu sering kali kok polisi itu sudah kok sudah minta maaf, sudah diselesaikan di bawah apa pertemuan. Tidak boleh tuh, kecuali delik ringan ya.
Seperti orang nabrak tidak disengaja itu sudah ganti rugi sekian.
Tapi ada juga yang tidak dimaafkan kan, orang yang di Probolinggo itu membonceng istrinya.
Istrinya jatuh dilindas truk di belakangnya, suaminya dihukum karena apa? Dianggap lalai.
Suaminya masuk penjara, istrinya.
lalai yang menyebabkan bilangnya nyawa
Sopirnya juga dihukum kan di belakang itu.
Nah, itulah hukum pidana dan memang harus begitu hukum pidana.
Kalau maaf-maaf gitu penjara, apalagi di Indonesia ya.
Orangnya pemaaf-pemaaf gitu, pemaaf disertai uang lah.
Sedikit, udah maafkan gitu, selesai.
Bahkan saya nyuruh sopir saya, sekretaris saya, tolong cari alamatnya Ratna, saya mau nengok.
Ini orang musuh politik saya, tapi saya tidak terima kalau orang diperlakukan begitu.
Tapi kita balik ke ya istilah mens rea atau motif lah ya, apa namanya bahasa awamnya begitu.
Ya ini kan seperti saya katakan, nggak pernah terbayangkan sebelumnya.
Orang waktu Ratna menghadirkan itu banyak pertanyaan. Ada dokter yang bilang itu kok kayaknya ada yang janggal gitu.
Belum sampai bilang bahwa itu sebenarnya habis operasi plastik, tapi ini ada yang janggal.
Ada juga yang mengatakan, ah jangan-jangan Ratna punya utang terus digebukin sama orang yang memberikan hutang gitu.
Motif seperti ini tuh agak janggal nggak sih, Prof, menurut Prof Mahfud?
Dengan kondisi sekarang, Ratna juga ada di posisi yang mendukung tim suksesnya Prabowo.
Dengan kondisi seperti itu kan secara sadar kalau ketahuan berbohong kan pasti akan menjatuhkan. Iya.
Saya tidak percaya pada teori konspirasi.
Misalnya itu sudah di setting agar gitu.
Yang saya duga itu lebih bersifat personal.
Seperti itu, tetapi versinya lain.
Yang saya tafsirkan dari bacaan itu, Ratna ini mengeluarkan uang agak banyak pada suatu hari, sampai 3 kali 90 juta.
Lalu anaknya tanya.
Dia kan apa namanya notifikasinya masuk kan, nah, kok uang tiga kali keluar.
Lalu dia tidak enak kan mau bilang operasi plastik.
Nah, dikira ini selesai.
Nah si anak ini kan mendam loh, ibu saya ini kalau dianiaya orang pada diam gitu, dia lapor kan gitu.
Terungkaplah itu. Saya lebih percaya.
Seperti itu ya konstruksinya.
Instruksi saya menurut saya itu.
Jadi bukan karena ada orang yang mendalangi Ratna kemudian.
Saya tidak percaya itu.
Tapi kebohongannya itu sendiri, Vito, saya sudah juga terjebak ketika sore jam 5 saya baca.
Prof Mahfud sempat.
Ya, Twitternya Rachel Mariam, lalu saya cek ke Fadlizon, mereka isinya.
Kasihan Ratna ini dianiaya.
Apakah Anda tidak punya ibu hanya karena persoalan politik janya gitu loh.
Udah gambarnya babak belur.
Saya langsung tweet, kalau ini benar, ini terkutuk yang melakukan dan polisi harus segera menangkap.
Ini gitu. Gitu aja, saya simpati.
Ini orang musuh politik saya, tapi saya tidak terima kalau orang diperlakukan begitu.
Tapi sebelum ketemu alamat itu saya ada acara dengan Najwa dan Tompi, Dokter Tompi.
Dokter Tompi, Pak katanya, Prof ini kayaknya enggak benar nih penganiayaan. Kenapa? Ini apa?
Lukanya sama antara kanan dan kiri, itu hanya operasi yang mungkin gitu.
Kalau orang dianiaya pasti tidak sama, mungkin sini lebih besar, mungkin satu di bawah ini sama, ini operasi gitu.
ini sama ini operasi gitu
Terus sudah itu saya langsung acara pas mau berpisah itu Tompi.
Prof, confirm ini operasi plastik. Ini perban yang dipakai ini, perban yang biasa saya pakai kalau operasi mata, operasi plastik mata katanya.
Nah, terus saya cuit, saya minta maaf ke masyarakat gitu.
Kalau memang benar ini permainan politik.
Saya menduga waktu itu.
Maka saya mengutuk pelakunya, termasuk Ratna gitu kan.
Nah itu artinya orang banyak yang terjebak, termasuk saya kira Amin Rais, Fadli Zon itu terjebak dalam apa namanya konstruksi seperti itu.
Apa kita menjadi artinya dorongan untuk Prabowo, Fadli, Sandi, Pak Amin itu karena semata-mata sentimental saja ya?
Emosional saja karena wah ini.
Karena begini, kebetulan Ratna ini harus ditengok karena satu tim, bukan karena rekayasa menurut saya, karena satu tim kampanye.
Lalu kemudian di balik itu kita punya banyak kasus, ada kasus Hermansah tidak terungkap, kasus Novel tidak terungkap.
Jangan-jangan ini nanti gitu lagi, tidak terungkap lagi. Lalu mereka konversi pers dan Ratna memanfaatkan apa namanya pengalaman masa lalu itu gitu.
Untuk memberi keyakinan bahwa ini dianiaya.
Tapi Ratna.
Pasti tidak menduga bahwa ini akan konferensi pers.
Nah, polisi.
Dia nggak membayangkan ini akan menjadi besar. Ini mungkin hanya permainan sosial media saja.
Ya, kira-kira pikiran dia begitu. Tapi kan lalu muncul Fahri Ali, si Fahri Hamzah, si Fadli Zon dan lain-lain minta polisi agar bertindak cepat. Fahri Hamzah.
Ya kan? Polisi harus bertindak cepat, diungkap ini. Harus tegas. Polisi bertindak cepat, diketahui, oh tanggal sekian ATM-nya ada di sini, HP-nya ada di sini, Twitternya di sini. Seluruh rumah sakit di Bandung tidak ada.
Orang sakit. Tidak ada penerbangan Jakarta Bandung macam-macam. Lalu polisi pagi-pagi udah menyatakan ini nampaknya bukan, nanti konferensi pers gitu. Panik Ratna. Lalu dia konferensi pers juga mengaku minta maaf dan itu sudah terlambat sebenarnya itu. Tapi si Fahri
Misalnya yang berteriak harus cepat dilakukan tindakan, begitu polisi cepat mengumumkan dia kaget, loh kok cepat sekali katanya. Loh.
Kemarin disuruh cepat, sekarang disuruh tidak cepat. Nah, inilah politik.
Tapi ini akan jadi blunder kan?
Ya, tergantung ini pemeriksaan Pak Amin Rais dan sebagainya. Tapi saya kira ini bisa dilokalisir menjadi kasus Ratna saja.
Hanya Ratna, tidak ada apa namanya alasan yang cukup gitu untuk ributnya diterus-teruskan. Kalau Prabowo CS sadar, sudah datangi aja, lokalisir itu ke soal Ratna.
Usah lagi diperpanjang-perpanjang, malah rugi dia.
Nah, ini kan ada perkembangan juga nih, ada beberapa orang, paling tidak satu orang lah yang saya tahu menggugat nama-nama yang panjang itu, Prabowo, Amin Rais dan lain sebagainya terkait dengan kasus Ratna ini.
Begini, ini bukan delik aduan. Sebenarnya tidak ada relevansinya si Farhat ya, Farhat Abbas melaporkan, tidak ada relevansinya, dan polisi keliru juga atas laporan beberapa orang kami memanggil.
Ya kan, kita semua tahu. Ini bukan delik aduan. Kalau misalnya ada orang kebakaran situ, sudah terbakar lalu oh biarin aja belum ada yang laporkan, tidak boleh. Mestinya polisi bertindak langsung tanpa mereferens laporan Farhat Abbas atau siapa pun, tidak ada relevansinya kok dibawa-bawa Farhat Abbas. Memberi panggung aja pada Farhat Abbas. Tidak ada gunanya, polisi harus bertindak.
Jadi delik aduan itu dikesampingkan aja dulu.
Iya, delik aduan. Dan kalau delik aduan, Farhat Abbas kan tidak punya legal standing.
Di pidana harus ada, tetap ada legal standing.
Iya dong, delik aduan itu orang yang menjadi korban langsung itu mengadu.
Farhat Abbas apa bukan korban langsung juga.
Prof, tapi apa namanya, apakah kemudian kasus-kasus hukum serupa bisa dijadikan semacam
Dalam tanda kutip ya, main-mainan untuk kepentingan politik.
Oh, selama ini banyak itu dilakukan. Selama ini banyak dilakukan.
Oleh sebab itu, saya katakan kalau negara ini mau baik, coba hukum itu dipisahkan betul dari politik.
Penegak-penegaknya harus profesional, karir gitu, tetapi tidak dikait-kaitkan dengan apa namanya kaitan politik.
Dengan klien, pattern tertentu ya, pattern tertentu jangan dikaitkan ke situ.
Hukum ya jalan hukum. Itu sejak dulu kan begitu, hukum selalu dipakai oleh siapa pun.
Siapa pun yang punya posisi politik untuk menggunakan itu. Iya selama ini.
Nah, ini yang tidak baiknya bagi kita.
Kasiannya, bukan kasiannya juga, gawatnya proses hukum itu tetap harus dijalankan.
Atau kemudian penegak hukum terbawa-bawa untuk kemudian bermain dalam.
Apa namanya, pusaran kepentingan politik itu juga pada akhirnya.
Ya, sering terbawa, baik itu hakim, kan sudah ada buku.
Karya Herman Mustar itu ya dari Jerman, dia nulis buku Peradilan yang Sesat.
Dia mengidentifikasi bagaimana hakim itu menjadi sesat karena terlibat permainan politik.
Dijanjikan karir mau naik, kamu harus ini. Polisi juga, jaksa juga di dalam buku itu.
Dan itu benar real terjadi di Indonesia yang ditulis oleh Herman Mustar itu.
Dulu saya baca buku itu ketika saya masih mahasiswa lah di tahun awal 80-an.
Itu real sekarang terjadi di dalam dunia penegakan hukum kita.
Banyak hakim yang main-main, banyak yang satu karena dijanjikan karir atau karena ditekan.
Mau dipindah ke tempat terpencil kamu kalau enggak. Atau dia pernah mendapat suap kemudian ditekan terus.
Kalau kamu tidak ini, saya bongkar kamu dulu nerima suap dengan ini. Sebagai.
Dan itu banyak kasus. Saya punya banyak kasus tentang itu di Indonesia pasca reformasi.
Satu saat kita bisa bicara itu satu persatu. Kasus mana yang karena tekanan karir.
Kasus mana karena disandra oleh masa lalu, dan itu banyak. Saya sudah pernah membuat paper tentang itu.
Walaupun Ratna itu musuh saya akan datang. Musuh dalam konteks? Dia selalu nyerang saya tanpa alasan. Post factum lah nanti itu ya. Ya. Tapi saya tadi mendengar Prof mengatakan bahwa walaupun Ratna itu musuh saya akan datang.
Musuh dalam konteks.
Dia selalu nyerang saya tanpa alasan.
Ya, ketika saya bilang apa dulu saya tidak ikut 2012 gitu ya. Saya tidak ikut.

Apa namanya, ndak pakai otak gitu ya. Ketika Prabowo Hah? Ini di Twitter nih? Di Twitter? Di Twitter.
Gitu. Terus ketika saya bilang Prabowo, salah Prabowo itu mengatakan 2030 Indonesia akan
Hancur, itu kan fiktif. Ini nyerang lagi Prabowo. Ini dasar profesor dekat penguasa gitu. Padahal tidak ada.
Hubungannya. Yang terakhir soal gaji BPIP. Gitu. Oh, dia kencang juga, iya. Iya kan gaji BPIP Dia sangat kencang. Lalu saya bilang, loh, gaji BPIP itu berapa?
Sih 100. Dia kan pendukungnya Anies tuh. Coba kamu tanya ke Anies tuh, 3,5 miliar setiap
Bulan itu buat apa dia, saya bilang. Nggak jawab dia. Kalau saya bukan karena BPIP, saya bilang nih, tahun 2000.
Saya sudah bicara di majalah Gatra, gaji para pejabat itu terlalu besar, saya bilang. Kok tahu Pak?
Mahfud, karena saya pejabat, gajinya besar, ini terlalu besar saya bilang. Jadi, nah itu.
Dia selalu nyerang saya habis-habisan. Nah sekarang dia kena itu, saya ingin nengok gitu, agar tidak.
Terkesan saya benci sama dia gitu. Oke, mari kita lewati Soal Ratna. Sayangnya ketika ini.
Ditayangkan masih ada sekuens Pak Amin datang ke polisi dan lain sebagainya yang tentu tidak bisa.
dijawab barangkali nanti akan ada update dari profesor ya kita beralih ke masalah yang lain
Kita beralih ke masalah yang lain. Ini masalah yang juga tidak.
Kalah menarik untuk dibicarakan. Kemarin 2 minggu yang lalu kalau nggak salah Pak.
Mahfud sempat ke Ciganjur mendampingi Mbak Yeni. Membantu ya keluarga Gus Dur. Dan kemudian ada
Bu Sinta juga, dan kemudian ada Kiai Ma'ruf datang. Nah, itu sekuens itu apa yang bisa diceritakan?
Yang kita nggak tahu gitu. Oh, saya memang dihubungi oleh keluarga Ciganjur. Besok mau ada Kiai Ma'ruf. Pak Mahfud. Pak Mahfud.
Di Jogja. Diminta datang, saya pas di Jakarta. Pas di Jakarta, oke. Saya oke, saya mau datang, bilang. Karena rumah Gus Dur Ciganjur itu.
Bukan rumah aliran politik tertentu, itu rumah apa namanya ide-ide besar tentang kebangsaan dan.
Ke-NU-an. Oleh sebab itu, kalau ada tamu-tamu penting di Ciganjur, saya selalu Diundang. diundang. Ini mau ada ini dari
Luar negeri, ini ada kiai ini mau ada presiden, waktu Pak SBY dulu sering ke sana. Nah, ini juga.
Saya diundang karena kebetulan ada ribut-ribut soal cawapres itu. Jadi saya memang sengaja datang.
Di situ untuk menunjukkan bahwa ya urusan politik itu sudah selesai. Dan ingat bahwa deklarasi Mbak
Yeni mendukung pasangan Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin tidak dilakukan di situ. Tidak dilakukan di tempat.
Lain. Dilakukan di rumah politiknya di Kalibata gitu.

iya di rumah di ciganjur iya di rumah politiknya di kalibata gitu nah itu aja jadi memang betul itu sengaja saya diundang dan sengaja saya datang prof mahfud kan tau

Arahnya nggak pernah tahu akan seperti apa. Oh iya, saya diberitahu justru Pak Ma'ruf akan datang.
Kan sehari sebelumnya Yeni bilang bahwa besok kami akan mengumumkan arah dukungan kami ke mana gitu.
Ya betul. Tetapi yang tidak diumumkan oleh ini yang telepon ke saya diundang ke rumah tidak dalam rangka itu.
Tapi besok mau ada Kiai Ma'ruf Amin dan ada baiknya sebagai sesama warga NU Pak Mahfud hadir.
Agar terlihat bahwa orang NU itu tidak pecah hanya karena soal-soal sepele. Oh, saya datang, Mbak, saya bilang.
Walaupun Pak Mahfud bukan orang NU kan?
Oh, saya NU. Waktu itu malah Kiai Ma'ruf Amin yang mengumumkan.
Waktu kalau ada momen-momen politik itu jangankan saya, As'ad itu kayak Pak As'ad Ali bin itu dibilang ini bukan NU ini katanya.
Ini BIN gitu. Tapi udah selesai diaku lagi gitu. Enggak apa-apa kalau.
Bagi sebagian orang putus ketika marah atau ketika nggak suka gitu.
Ya nggak suka aja kan Pak Maruf sebelumnya dikatakan ya seperti yang Pak Prof Mahfud ceritakan.
Nama Mahfud bukan NU itu datang dari Kiai Ma'ruf.
Tapi saat itu mau ketemu juga dan rasanya sih Prof Mahfud juga punya feelings lah.
Bahwa ini kemudian potretnya disebarkan di hari yang sama Yeni mengumumkan bahwa mereka mendukung Jokowi Ma'ruf.
Ya, kalau saya menganggap itu sudah selesai ketika saya membuat testimoni terbuka.
Di sebuah televisi saya sudah terbuka. Bagi saya sudah selesai baik dengan NU maupun tidak.
Toh urusan NU tidak NU itu kan lalu berubah rumusannya kan.
Sesudah selesai saya jelaskan, oh Mahfud itu orang NU cuma bukan kader, kan begitu.
Nah, kader itu apa sih? Kader itu orang yang ikut pendidikan.
Kader, latihan PMII, latihan apa lah. Kalau gitu Gus Dur juga bukan NU.
Nggak ikut kader, kayak Ma'ruf Amin nggak pernah ikut.
Mungkin Kiai Siraj juga tidak itu ya, tidak pernah ikut pengkaderan.
Barangkali kalau pengkaderan dalam arti dididik untuk itu.
Kalau jadi pengurus, saya jadi pengurus dan SK-nya dari Aqil Siroj juga gitu kan.
Sama aja pengurus. Nah, arti kader itu apa tuh? Pengurus harian.
Nah kalau begitu kader NU itu cuma yang jadi ketua, sekretaris, dan bendahara itu pengurus harian kan.
Kalau disebut pengurus harian gitu. Padahal kader itu menurut kamus.
Kan kader itu artinya orang yang terpilih dan jumlahnya sedikit di dalam sebuah organisasi itu kader namanya.
Kalau yang di bawah itu massa namanya.
Pak Said juga beberapa kali minta tolong Prof Mahfud untuk kepentingan NU katanya.
Oh iya, iya banyak. Dia sering bikin memo, oh ini sesama orang NU, tolong dibantu.
Kalau ada pilkada, ada apa gitu. Itu sering.
Dan itu masih saya simpan. Itu, tapi oke lah, itu selesai lah.
Itu kan soal apa situasi politik yang saya anggap itu ya, saya anggap itu guyonan.
Meskipun itu peristiwanya bukan guyonan.
Karena sebelum diumumkan saya sudah mendengar setengah jam sebelumnya kan sudah ditelepon oleh Mensesneg.
Pak, ini ada perubahan, Bapak tarik dulu ke tempat ini. Nanti presiden mau ketemu.
Saya ya terpukul waktu itu.
Gimana sih Pak Mahfud bisa santai gitu nanggepinnya?
Karena kan buat sebagian orang kan ya itu mencederai apa namanya.
Martabat gitu ya.
Saya nggak membayangkan, saya menempatkan posisi.
Apa namanya, saya sebagai Pak Mahfud misalnya gitu ya.
Sore harinya dipaksa wartawan untuk mengatakan mengapa kemudian menerima.
Akhirnya Pak Mahfud sampaikan alasan-alasannya kenapa bersedia menerima.
Beberapa jam kemudian nama Pak Mahfud nggak ada, justru Pak Ma'ruf gitu kan.
Itu kan buat saya, buat sebagian orang barangkali.
Itu kan dalam sekali dan keras sekali pukulan itu.
Gimana santai menghadapi?
Bagi saya ketika mendengar itu ya, karena sebelum diumumkan saya sudah mendengar setengah jam sebelumnya kan sudah ditelepon oleh Mensesneg.
Pak, ini ada perubahan, Bapak tarik dulu ke tempat ini.
Nanti presiden mau ketemu gitu.
Saya ya terpukul waktu itu.
Begini jadinya. Tapi saya harus menyiapkan jawaban ini agar masyarakat tidak gaduh.
Kan pasti gaduh karena di berbagai tempat itu sudah ada spanduk-spanduk.
Jokowi Mahfud kan di mana termasuk di Tugu ke apa namanya pahlawan dan sebagainya sudah ada.
Ya, saya lalu menjawab ya mau apa gitu ya.
Saya mau apa kan tidak bisa juga marah gitu kan. Ini kan.
Kan dia yang memutuskan.
Sehingga yang terpenting bagi saya.
Tapi ada hak Bapak untuk marah sebenarnya.
Bisa membeberkan apa yang sebenarnya terjadi.
Dan saya bisa juga kalau mau mempersoalkan secara hukum.
Nah, itu yang bisa jadi delik aduan.
Saya tidak mau untuk apa? Tidak ada gunanya juga.
Ini masalah negara. Saya katakan masalah Mahfud masa dibandingkan dengan masalah negara.
Biar negara berjalan gitu.
Yang terpenting bagi saya waktu itu, masyarakat tahu bahwa itu bukan kerjaan sepihak saya.
Tapi memang sudah diatur oleh istana.
Dan yang terpenting itu diketahui masyarakat.
Saya diundang ketemu Pak Jokowi malam itu.
Dan Pak Jokowi menyatakan betul, Pak.
Kemarin sore sudah final.
Sampai tadi pagi saya sudah perintahkan anak-anak di Setneg untuk menyiapkan semua dokumen.
Dan dokumen itu sudah disiapkan.
Tapi tadi jam 2 gitu tiba-tiba ada perubahan dari partai-partai.
Nah, kan gitu.
Nah, asal Pak Jokowi ngakui itu saja.
Bahwa saya itu memang sudah pernah diiakan oleh istana.
Itu bagi saya sudah cukup.
Sudah saya umumkan di publik.
Tidak ada bantahan juga.
Karena memang benar satu.
Yang kedua, Vito.
Lebih dari itu begini.
Saya ini apa sih?
Berjuang untuk bangsa dan negara.
Itu kan saya tidak dirugikan apa-apa.
Coba Anda bayangkan pengalaman Bung Karno.
Diusir dari istana.
Dia berjuang untuk bangsanya puluhan tahun.
Lalu jadi presiden 22 tahun.
Alangkah terpukul dia dan keluarganya.
Sebagian hidupnya di penjara. Sebagian di penjara.
Cuma diundang lalu tidak diumumkan, apa ruginya saya? Ya kan?
Dibandingkan dengan Bung Karno.
Tentu kalau dibandingkan dengan Alvito mungkin.
Tapi saya dibandingkan.
Bayangkan Pak Harto 32 tahun berkuasa seperti kaisar.
Orang seluruh Indonesia berdehem.
Tapi diusir juga Pak Harto dari istana kan.
Saya apa ruginya juga suruh datang ke situ lalu tidak jadi.
Ya sudah gitu.
Untuk menghibur ya.
Orang berjuang untuk bangsa dan negara.
Gus Dur jadi presiden.
Tapi akhirnya harus keluar di istana dengan pakai celana pendek kan.
Lalu dipaksa juga keluar.
Itu pukulan bagi dia dan keluarganya dan warga NU.
Saya nih apalah kecil lah saya.
Oleh sebab itu saya menghiburnya sudah.
Ini urusan proses politik.

masih ada dua ribu dua puluh empat
Ya masih ada 2024, 2029, masih ada 2045 lah.
Pokoknya politik itu selalu memberi kejutan-kejutan dan saya akan mengalir aja.
Sebenarnya nama Prof Mahfud itu nama berinisial M dan kemudian apa namanya?
Orang kemudian mengasosiasikan dengan Mahfud MD itu kan muncul dari Romahur Muzi.
Dari Mas Romi.
Dari P3.
Waktu Romi bercerita banyak di media terutama soal nama M itu, Pak Mahfud sudah komunikasi dengan Romi. komunikasi
Intensif saya dengan Romi.
Pada bulan Juli, sekitar tanggal 27 Juli gitu, ya, 2 minggu sebelumnya lah.
Romi ke rumah saya pagi-pagi bercerita bahwa dia minta ketemu melalui sekjennya.
Saya bilang oke lah, saya mau datang ke.
Enggak, ini mau diam-diam datang ke rumah Pak Mahfud sendiri.
Pagi, pagi sekali ke rumah saya di Tanjung Barat. Berapa bulan Juli?
bulan juli tanggal dua puluh tujuh kalau enggak salah
Pokoknya sekitar sebelum 30 Juli lah.
Dia memberitahu Pak Mahfud ini calon-calonnya dan kami dari P3 mengajukan nama Pak Mahfud.
Kemudian Kiai Ma'ruf karena bagaimanapun dia representasi umat gitu.
Tapi Pak Mahfud, Pak Jokowi juga sudah oke kok dengan Pak Mahfud.
Sehari sebelum pengumuman, hari Rabu, saya telepon Romi.
Tadi saya ketemu Pak Jokowi lagi, tetap Pak Mahfud.
Diberitahu gitu, biar semua smooth.
Itu sehari sebelumnya.
Tapi kemudian dia bilang sesudah tidak jadi itu dia bilang, oh Pak Mahfud itu kan tidak pernah ada. Nah, iya, itu.
Nah, itu yang menyebabkan saya kemudian tampil di media.
Saya kan sebenarnya Menolak untuk ke ILC waktu.
Menolak, saya menolak KLC.
Tapi kok Romi bilang begitu.
Sehingga saya yang semula menolak itu saya telepon.
Wah, lalu timbul iklannya Mahfud mau buka-bukaan.
padahal saya mau datang
Saya mau datang nanti.
Karena saya sudah mau diem.
Ini kok orang masih ngomong enggak benar.
Kenapa memilih diam?
Banyak orang yang punya pilihan barangkali membeberkan semuanya.
Istilahnya ya vendetta lah, melakukan balas dendam lah.
Paling tidak balas dendam upaya perlawanan lah kira-kira gitu.
Pertama itu tadi, ini negara harus jalan.
Ini bukan soal Mahfud ini.
Bukan soal Mahfud, ini negara harus jalan.
Yang kedua, pengorbanan saya itu kecil dibandingkan dengan pengorbanan para pendiri dan pejuang-pejuang yang dahulu.
Lalu yang ketiga, saya tidak mau bikin ribut.
Untuk apa ribut-ribut begini, kan tidak ada gunanya juga.
Sejarah tidak akan berjalan mundur kan.
Ini udah terjadi, ya sudah lah.
Orang menilai sendiri-sendiri, saya akan tetap jalan.
Setelah tampil di buka-bukaan itu, Pak Mahfud komunikasi sama Romi.
Begini, sebelum buka-bukaan.
Mahfud itu kan hanya ada di publik.
Itu kan hanya timnya sendiri.
Masih ngomong begitu di malam Senin, Minggu malam.
Saya SMS dia.
Anda punya kasus di KPK.
Nanti saya uber loh. Gitu.
Seakan-akan saya keliru.
Maaf tadi bukan untuk Romi loh.
Saya bilang gitu ya.
Tapi dia minta bertemu.
Prof, saya minta bertemu malam ini.
Ini ada kesalahpahaman.
Ya nanti aja ketemunya sesudah saya ngomong ke media.
Kan Anda sudah ngomong ke media.
Gantian dong ngomong gitu.
Masa saya selesaikan dengan kamu?
Ada kasusnya?
Ya, sekali lagi nama Prof Mahfud tidak surut begitu ya.
Artinya fenomena berubahnya Mahfud menjadi Ma'ruf.
Itu kan kemudian tetap menjadi gema buat Indonesia.
Kita masih menunggu sebenarnya.
Oke, Mahfud MD nggak jadi.
Kebetulan Prof Mahfud sekarang dekat.
Sebagai bagian.
Dari apa namanya unit.
kalau dokter dokter bisa mengir might

Ideologi Pancasila.
Nah, itu waktunya.
Nggak sekarang? Karena kan kelihatannya kita masih.
Nunggu orang menduga.
Wah, Mahfud ini ke kiri atau
Ke kanan, tapi hanya bisa menduga.
Prof Mahfud sendiri tidak mendeklarasikan apa pun.
Untuk saat ini, entah sampai.
Berapa lama ke depan.
Itu saya akan bersama.
Berdasar ideologi Pancasila itu.
Oleh sebab itu, oke, Pak Jokowi itu.
Kan punya dua fungsi sekarang, pemerintah dia.
Yang mengendalikan ideologi dan seluruh.
Pemerintahan, lalu dia kontestan.
Untuk ikut, karena saya ada di sini.
Artinya saya bersama Pak Jokowi.
Tapi dari kaki yang ini gitu.
Pribadi, karena sejak dulu saya tidak.
Suka golput. Kenapa?
Golput itu hanya akan menguntungkan.
Orang yang lebih jelek.
Orang yang golput itu biasanya.
Karena menganggap dua-duanya jelek.
Lalu tidak milih, malah yang lebih jelek yang terpilih.
Nanti. Oleh sebab itu saya katakan pilih.
Kalau dua dianggap.
Jelek semua, pilih yang lebih sedikit.
Jeleknya. Kalau bagus semua pilih.
Yang lebih baik itu aja. Oleh sebab itu saya akan.
Memilih. Nah, cuma.
Itu tentu tidak akan.
Digunakan untuk mempengaruhi.
Di sini saya nih kerja di sini saya.
Tidak pernah kampanye juga banyak teman dosen.
Pegawai di sini, kamu milih ini.
Itu sering pemilu.
Sopir saya, ajudan saya kalau pemilu.
Kamu pilih sendiri di kampungmu gitu. Saya
Tidak pernah kampanye, apalagi yang ini.
Ada kasus ribut-ribut seperti ini nanti.
Dikira saya punya apa.
Kalau saya ikut ke sana, wah ini dendam.
Kalau ikut ke sini, wah ini orang nggak tahu diri.
Juga kan gitu kan. Akhirnya saya.
Ya sudah, saya punya pilihan sendiri.
Saya akan tetap.
Menjaga ideologi Pancasila.
Kemampuan saya. Oleh sebab itu saya tetap.
Ada di arah situlah sekarang.
Mungkin iya, mungkin tidak. Karena kan
Pak Mahfud ini kan sebenarnya.
Sebenarnya ya, dari sisi.
Integriti dan lain sebagainya itu.
Banyak orang sebenarnya akan mendengarkan.
Suara Pak Mahfud ke mana dan mungkin akan.
Mengubah pilihan mereka atau memutuskan akhirnya.
Memilih sesuai dengan pilihan.
Pak Mahfud. Sudah didekati oleh pihak-pihak?
Untuk menjadi Pasti.
Pasti, ya. Kabarnya kita kan kita sempat.
Mendengar Pak Jokowi akan memilih Pak Mahfud.
Untuk jadi ketua tim sukses.
Iya, saya kan sudah nyatakan bahwa.
Saya tidak mungkin jadi tim sukses.
Karena itu tugas Pak Jokowi.
Di bidang politik.
Kegiatan Pak Jokowi di bidang.
Kontestasi pemilu. Tapi saya bisa.
Menjadi tim suksesnya negara di mana.
Pak Jokowi mimpin, kan gitu.
Kalau tim sukses dalam bidang itu pasti.
Udah banyak, bukan hanya dari.
Masih sering datang sampai sekarang. Bahkan sekarang ini.
Di Madura itu.
Di Madura itu tokoh-tokohnya itu.
Pak Mahfud ini ke mana?
Itu Madura kan sampai sekarang.
Anda tahu situasinya. Di Jawa Timur.
Yang bagian Bagian tapal kuda. Tapal kuda.
Itu namanya ada.
Organisasi yang baru muncul.
Namanya Autada, Asosiasi Ulama.
Tapal Kuda. Itu juga selalu telepon.
Pak Mahfud ke mana? Kami menunggu.
Saya katakan Anda pilih sendiri aja lah.
Anda kan ada pemimpinnya.
Sudah tahu mengkalkulasi.
Kalau ini plusnya ini, lalu.
Tentu Vito, kalau diperlukan pada saatnya.
Di bulan-bulan Januari, Februari.
Kalau saya pribadi nampaknya.
Dan sebagainya itu nanti saja.
Kita kembali lagi ketika.
Di hari di mana Bapak.
Mau diumumkan sebelum itu.
Dipaksa oleh teman media.
Untuk apa namanya, memberikan statement.
Salah satu statement yang saya ingat.
Alasan kenapa Bapak mau dipilih.
Karena Bapak merasa Pak Jokowi.
Keyakinan itu akan masih sama sampai sekarang?
Agak keliru sedikit.
Ketika itu saya mengatakan.
Pak Jokowi itu bersama saya.
Atau tidak bersama saya akan menang. Gitu.
Saya percaya pada survei.
Ya, tidak semua survei, ada lembaga survei.
Yang saya anggap jualan, tapi ada beberapa.
Yang bisa dipegang. Yang bisa dipegang.
Saya temui secara pribadi.
Ya memang nampaknya masih akan menang.
Posisinya masih di atas.
Di dalam politik itu segala sesuatu bisa.
Seperti dulu Gubernur DKI Jakarta.
Tidak pernah ada orang menduga.
Ahok akan kalah.
Yang Ahok dengan Anies.
Sama juga Jokowi ketika mengalahkan.
Sama juga ketika di Bandung itu.
Sudrajat hanya diprediksi.
Dapat 12%.
akhirnya menjadi dua puluh tujuh persen
Jawa Tengah juga.
Tidak bisa diprediksi gitu.
Bacaan saya terhadap situasi.
Prof Mahfud ini kan dulu.
Artinya Prof sebenarnya.
Pernah percaya sama partai politik gitu.
Kalau nggak percaya sama partai yang ada.
Bikin partai baru lah misalnya begitu.
Saya sekarang banyak tidak percaya.
Kepada orang-orang partai.
Kalau partai itu saya percaya.
Partai itu harus dipercaya dan harus ada.
Kan Undang-Undang Dasar mengatakan.
Pemilu itu diikuti partai politik.
Yang kedua, presiden diajukan oleh partai politik.
Jadi tidak boleh kita tidak percaya kepada partai.
Partai harus dipercaya.
Tapi orang-orangnya untuk saat ini.
Memang agak susah.
Untuk saat ini ya.
Di masa lalu pernah kan partai bisa dipercaya.
Di awal-awal reformasi partai masih bisa dipercaya juga.
Nah, oleh sebab itu.
Tidak mungkin juga saya mendirikan partai.
Partai itu modalnya banyak.
Dan banyak orang merasa hebat.
Sudah partai berdiri.
Tidak laku juga.
Kira-kira saya kan menjadi seperti itulah.
Kalau mendirikan partai.
Uangnya tidak ada.
Nanti merasa sok hebat.
Tidak ada yang milih juga partainya.
Kan tidak bagus juga.
Sudahlah, saya ikut situasi yang ada.
Dan ikut memperbaiki.
Dari posisi yang mungkin tersedia.
Saya ingin partai politik itu lebih sehat ke depannya.
Sehingga kita perlu menyiapkan sebuah rancangan.
Yang mengikat bersama.
Rancangan undang-undang gitu.
Masih ada harapan nggak sih untuk itu?
Bahwa politik kita yang seperti ini.
Bahwa itu bisa dilakukan.
Entah kapan gitu.
Perbaikan itu kan kadangkala ikut terhadap.
Bagaimana semangat masyarakat untuk memperbaiki.
Kan gitu juga.
Waktu terakhir ketemu dengan Pak Presiden.
Ketika Pak Presiden menjelaskan mengapa bukan Mahfud gitu.
Nggak akan ada rencana langkah selanjutnya seperti apa?
Ya, itu pembicaraan kami berdua ya, minta maaf.
Saya baru ketemu lagi berdua.
Dengan presiden seminggu yang lalu juga.
Jadi tidak putus hubungan kami masih.
Saya kan masih di PPIP.
Ketemu rame-rame tentu sering karena kami di BPIP.
Tapi ketemu berdua juga masih gitu.
Nah, kalau begini, Pak.
Prof Mahfud itu kan sudah semuanya sebenarnya kan.
Sudah pernah jadi legislator.
Pernah jadi menteri.
Pernah jadi Menko kalau nggak salah sempat.
Menjabat ya, merangkap.
Merangkap Menteri Kehakiman.
Enggak, saat terakhir saya Menteri Kehakiman.
Dari Menteri Pertahanan itu dipindah ke kehakiman.
Tapi terus Gus Durnya jatuh gitu.
Tapi beberapa waktu Mbak Mega jadi presiden itu.
Saya masih menteri, belum diganti kan.
Baru diganti sesudah Mbak Mega itu kan perlu waktu sebulan kira-kira.
Sesudah terpilih itu untuk mengganti menteri-menterinya.
Saya masih sempat jadi menterinya Mbak Mega.
Udah pernah jadi kepala lembaga, ketua lembaga tinggi negara, MK.
Karena itu kan capres dan cawapres adalah pilihan.
Bukan jabatan yang rasional yang untuk kemudian akan menjadi.
Artinya kalau ditawarin jadi menteri lagi gitu, mungkin nggak akan diterima.
Saya belum mengandai-andai ke situ.
Saya belum mengandai-andai ke situ.
Kita lihat saja perkembangannya.
Tetapi pikiran saya selain kata Anda tadi ya rasional sih, Pak Mahfud itu sudah di DPR.
Sudah menteri, sudah ketua lembaga negara.
Jadi cawapres atau jadi wapres itu sudah rasional ke situ.
Tetapi rasional juga kalau saya mengatakan, kalau saya bandingkan dengan orang lain.
Dan bandingkan dengan cita-cita saya.
Saya sudah mencapai ketua lembaga negara, sudah DPR, sudah menteri, untuk apa lagi mau ke situ?
Sudah top lah, enggak.
Belum, rasanya belum ada tiga orang yang menyamai saya di republik ini.
Pernah di legislatif.
Pernah di eksekutif.
Pernah di yudikatif.
Ada satu lagi Patrialis Akbar, tapi kan terus ke penjara ya.
Dan dia tidak ketua lembaga.
Tapi di luar itu saya cari di dalam apa namanya direktori pejabat-pejabat.
Tidak ada yang seperti saya menteri, legislatif, eksekutif, yudikatif.
Ya sudah, enggak apa-apa, enggak jadi wapres.
Sudah mengabdi kepada negara ini dan sudah memberi yang terbaik.
Dan alhamdulillah dengan tidak ada masalah, tidak merasa tersandra gitu.
Bahwa ini besok boroknya dibongkar gitu.
Nggak ada, baru apa gitu.
Ada loh Mas, orang yang sudah selesai 12 tahun masih ditangkap oleh KPK kan?
Ingat Syafruddin, dan sekarang masih banyak lagi nih.
Irwandi itu sekarang jadi tersangka kedua karena kasus korupsi.
Kalau saya insya Allah.
Lah, enggak akan ada.
Dan saya tidak pernah dipanggil aparat.
Kalau dimintai keterangan, iya, misalnya waktu Akil itu tersangka saya dimintai keterangan.
Bagaimana cara membagi perkara itu aja.
Dia tidak tanya dapat berapa kamu.
Makanya saya diperiksanya.
Seperempat jam memberi aturannya gimana sih membagi perkara.
Kok Pak Akil bagi perkara tidak lewat ini.
Kalau Pak Mahfud tuh gimana dulu?
Ya beritahu begini loh cara membagi perkara.
Bahkan ketika ada fitnah.
Oh, Pak Mahfud dapat uang sekian.
Saya dapat datang ke Polri.
Ini katanya tolong diperiksa.
Tidak usah jadi presiden.
Saya minta diperiksa.
Waktu saya ketua MK.
Yang juga jadi ribut.
Kok ada orang minta diperiksa?
Saya minta diperiksa karena ada fitnah.
Refli waktu itu kan?
Bukan yang Kota Waringin Barat.
Bahwa wah, Pak Mahfud dapat sekian miliar.
Akil sekian miliar.
Bu ini sekian.
Saya datang kantor polisi.
Pak, ini bukan pembicaraan di on air nih.
Bukan pembicaraan di media.
Tapi saya pernah dengar Pak Mahfud mengatakan bahwa.
Kalau misalnya mau dirunut-runut.
Semua orang yang.
Ya nggak semua lah ya.
Semua itu generalisasi yang sembrono gitu.
Tapi ada aja kah orang itu.
Kalau mau ditelusuri.
Ada aja boroknya gitu.
Pasti kalau dicari-cari.
Orang itu kalau memang mau dicari-cari.
Dipaksa-paksakan itu pasti ada aja.
Mungkin karena dia ikut menyetujui sesuatu.
Dan tidak dapat apa-apa.
Kan banyak juga kan.
Ya, yang kena itu.
Kalau dicari-cari zaman sekarang.
Ini saya baru dapat cerita.
Itu oleh musuhnya itu dikeroyok.
Sampai akhirnya apa?
Istrinya itu mengundang pengajian.
kan yang diundang seratus
Dia pesan konsumsi 100.
Di daftar hadir itu yang datang cuma 37.
Kamu markup anggaran konsumsi katanya.
Oleh sebab itu.
Kalau mencari-cari itu gampang gitu.
Hukum itu ada juga.
Rasionalitas dan bisikan nurani.
Itu korupsi benar, itu tidak, kan gitu ya.
Nah, hukum itu harus berbicara dengan nurani.
Adalah.
Kalau mau dicari-cari salahnya.
Oke, terima kasih.
Kita akan tunggu statement-statement lainnya di Twitter.
Karena yang meramaikan Twitter itu.
Ya, karena Ratna sekarang agak istirahat ya.
Jadi Prof Mahfud salah satunya.
Yang dirujuk oleh orang-orang.
Sampai di sini AFD Now.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan topik dan narasumber lainnya.